Sang Pengembala Sapi dan Gadis Penenun.
Dahulu kala, di langit, hiduplah seorang bidadari cantik bernama Vega.
Dia sangat pandai menenun.
Dia tinggal bersama ibu dan ayahnya, raja dan ratu langit.
Bagaimana ini terlihat, Ibu?
Seindah bulan, cintaku.
Vega dicintai oleh semua orang karena sikapnya yang baik dan lembut.
Pria yang menikahinya adalah pria yang beruntung.
Suatu hari, saat dia sedang menenun, dia mendengar melodi seruling yang indah dimainkan dari jauh.
Wow, melodi yang luar biasa. Aku ingin tahu dari mana asalnya.
Hari demi hari berlalu, Vega tidak hanya menikmati.
Tetapi juga menjadi sangat penasaran oleh siapa melodi indah ini dimainkan setiap hari.
Kali ini aku akan mencari tahu siapa yang memainkan seruling yang indah ini.
Vega melompati awan.
Dan mencari di langit.
Aku
Dia kemudian menyadari, sepertinya itu datang dari bumi.
Vega turun ke bumi dan mengikuti suara itu dengan mata tertutup.
Saat dia membuka matanya, dia melihat pohon giok tepat di depannya.
Di mana di bawahnya berdiri seorang pria tampan dengan senang memainkan seruling.
Vega terpesona melihatnya memainkan melodi yang indah ini.
Sekarang di depan matanya.
sekarang dia melihatnya di depan matanya
Akhirnya, Vega berdiri di sana sampai pria itu menyelesaikannya.
Dia membuka matanya dan terkejut melihat Vega di depannya.
Oh, halo Nyonya, apa ada yang bisa aku bantu?
Aku mengikuti suara serulingmu. Aku bisa mendengarnya setiap hari dari langit.
oh eemm itu terlalu keras aku minta maaf karena begitu mengganggumu
Itu terlalu keras. Aku minta maaf karena begitu mengganggumu.
Lain kali akan aku pelankan.
Oh, tidak, tidak, aku sengaja datang ke bumi hanya untuk mengunjungimu.
Dan berterima kasih karena telah memainkan seruling dengan indah.
Kau menerangi suasana hatiku setiap hari.
Juga, izinkan aku memperkenalkan diriku. Namaku adalah Vega.
Mereka memanggilku gadis penenun dari langit.
Nyonya, maksudku yang mulia.
Aku menghargai upayamu yang datang jauh-jauh ke bumi untuk mendengar.

Aku merasa terhormat.
dan iya namaku alter aku seorang gembala sapi
Alter, aku seorang gembala sapi.
Aku memainkan seruling saat sapiku merumput di lapangan terbuka.
Alter, sungguh nama yang sangat indah untuk pria tampan dengan serulingnya.
Aku ingin membantumu untuk menunjukkan rasa terima kasihku.
Kau dapat meminta apa pun yang kau inginkan. Aku menawarkannya padamu.
Tidak, tidak, aku tidak ingin apa-apa. Terima kasih.
tidak tidak aku tidak ingin apa apa terima kasih
aku yakin ada
Pikirkan baik-baik dan aku akan mengunjungimu besok.
Vega kembali ke langit, membuat Altair cukup bingung.
Keesokan harinya, Vega melakukan kunjungan lagi ke bumi untuk mengunjungi Alter.
Alter memainkan seruling seperti biasa.
Saat dia selesai dengan bagiannya, dia melihat Vega menenun selendang di depannya.
Oh, Nyonya, maksudku yang mulia, maksudku.
Aku tidak bisa menahan diri untuk tidak datang dan duduk di depanmu.
Seruling terdengar lebih baik saat lebih dekat.
Oh, terima kasih.
Jadi apakah kau sudah memikirkan apa yang kau inginkan?
Tolong jangan katakan tidak, aku bersikeras.
Ini hanya sebagai tanda terima kasih.
Jadi aku punya 9 ekor sapi dan kakak iparku memintaku membawa 10 ekor sapi saat nanti pulang.
Atau aku tidak akan diberi makan malam.
Dan aku tidak tahu dari mana mendapatkannya.
Karena kau begitu bersikeras.
aku tidak akan mencari

Bahkan sebelum Alter bisa menyelesaikan kalimatnya, Vega secara ajaib membawa seekor lembu padanya.
Hah? Bagaimana kau melakukannya?
Bagaimanapun, aku senang kau mendapatkan apa yang kau minta.
Dan tentang makan malam, mari kita makan malam bersama hari ini.
Kau tidak perlu khawatir untuk kembali ke rumah.
Alter dan Vega makan malam bersama malam itu.
Sejak itu, menjadi kebiasaan bagi Vega untuk mengunjungi bumi dan mendengar seruling Altair.
Mereka juga mulai menghabiskan waktu bersama di ladang dan menikmati kebersamaan satu sama lain.
Aku tidak bisa membayangkan hari tanpamu lagi.
Dan saat itulah Alter dan Vega menyadari bahwa mereka sangat mencintai.
Sementara itu, di angkasa, Ibu Vega menyerbu istana.
Sudah berbulan-bulan sejak Vega menghabiskan waktu di langit.
Dia turun ke bumi setiap hari.
Mungkin dia menikmati ladang bunga musim semi sekarang.
Aku kira tidak.
Vega memberitahuku segalanya.
Tapi kali ini dia tidak memberitahuku apa-apa.
Dan apa itu?
Oh, ayahmu terkadang sangat konyol.
Itulah tepatnya yang perlu kita cari tahu.
Ibu memanggil utusan langit.
Dia kemudian menyuruhnya untuk mengawasi Vega saat dia pergi ke bumi.
Keesokan harinya, ketika Vega turun ke bumi, utusan itu mengikuti.
Dia terkejut melihat Vega bersama seorang gembala sapi.
Utusan itu segera naik ke langit untuk melaporkan apa yang dilihatnya.
Yang mulia, maaf untuk ini, tapi sepertinya Vega menghabiskan waktu dengan seorang gembala sapi.
Kau benar, Yang Mulia.
Kulihat dia dekat dengan gembala sapi.
Namun sepertinya dia sangat bahagia.
Aku belum pernah melihatnya matanya berbinar saat dia melihat seorang gembala sapi.
Sepertinya dia sedang jatuh cinta.
Bagaimana bisa seorang perempuan abadi mencintai gembala sapi fana?
Aku akan berbicara dengannya saat dia kembali ke rumah.
Saat itu larut malam dan Vega mengucapkan sampai jumpa pada Alter dan kembali ke langit.
Setelah sampai, dia melihat ibunya menunggunya.
Jadi, sepertinya kau sangat menikmati bumi, iya kan?
Bumi itu sangat indah, Ibu.
Dan kami para dewa mengetahuinya lebih dari siapa pun.
Tapi sepertinya ada seseorang yang telah menghabiskan waktu denganmu.
Oh, Ibu, bagaimana Ibu bisa tahu semuanya?
Iya, benar. Dan aku ingin memberitahu ibu tentang dia.
Namanya Alter, dan aku sedang jatuh cinta.
Cinta? Jatuh cinta dengan pengembala sapi maksudmu?
Kau tak bisa jatuh cinta dengan seorang gembala sapi.
Kau adalah seorang gadis abadi dari langit.
Tapi itu bukan sebuah alasan, Bu.
Dia mengerti aku, dia peduli padaku.
Dan kau terlalu impulsif, Vega.
Ibu tidak ingin mendengar ini lagi.
Mulai besok dan seterusnya, kau dilarang pergi ke bumi.
Tapi ibu, ibu tidak bisa melakukan ini padaku.
Aku tidak ingin mendengar apa pun.
Aku ingin kau melupakan gembala sapi itu dan fokus pada tugas menenunmu.
Dan begitu saja, ibu menghentikan Vega untuk bertemu Alter.
Keesokan harinya di bumi, Alter datang dengan kawanan lembunya.
Namun, dia sepertinya tidak melihat Vega.
Ini cukup aneh karena Vega belum datang.
Saat itu, lembu ke-10 yang diberikan Vega kepada Alter datang kepadanya dan mulai berbicara.
Oh, Alter, aku merasa sangat kasihan padamu karena Vega tidak datang menemuimu.
Kau bisa bicara?
Tentu saja, aku dibawa dari langit untukmu.
Aku tidak bisa hanya menjadi sapi penggembala rumput. Aku datang dengan kekuatan khusus.
Sekarang dengarkan aku baik baik, Alter.
Sepertinya keluarga Vega telah mengetahui tentang hubungan kalian berdua dan mereka sangat marah.
Dia sekarang tidak diizinkan untuk turun ke bumi.
Oh tidak, aku harus segera ada untuknya di sana.
Tapi aku tidak punya kekuatan super.
Aku hanya seorang penggembala sapi.
Oh, kau meremehkan diri sendiri.
Kau tidak tahu yang bisa dilakukan oleh kekuatan kehendakmu.
Ini jauh lebih ajaib daripada yang kau pikirkan.
Ingin melihat kemampuanmu?
Ini sepatu ajaib yang akan membantumu naik ke surga.
Sulit untuk mendaki jika cintamu tidak tulus.
Cintaku pada Vega sungguh tulus. Aku bisa melakukan apa pun untuknya.
Alter memakai sepatu yang diberikan sapi kepadanya dan mulai mendaki ke surga.
Sapi itu menatapnya dengan kagum saat Altair berjalan menuju surga dengan begitu mudah.
Dan seperti itulah cinta sejati.
Alter mencapai langit dalam waktu singkat dan melihat Vega duduk di luar istana sambil menangis.
Alter dan Vega saling berpelukan dalam kebahagiaan.
Saat itu, ibu dan ayah Vega masuk dan melihat mereka.
Keadaan sudah di luar kendali sekarang. Kita perlu melakukan sesuatu.
Ayah Vega memisahkan mereka dengan membentuk Bima Sakti antara Altair dan Vega.
Altair dan Vega kini terpisah. Sekarang kalian berdua tidak akan pernah bertemu lagi.
Mendengar ini, Vega merasa sedih dan mulai menangis. Dia menangis begitu banyak.
Sehingga bumi mengalami hujan.
Lebat dan banjir.
Melihat situasi ini, burung gagak kota mulai berkumpul.
Kalau hujan seperti ini selama satu hari lagi, kota ini pasti akan tenggelam.
Aku mendengar dari lembu bahwa ini adalah air mata Vega.
Alter dan Vega telah dipisahkan. Kita harus melakukan sesuatu tentang ini.
Mari kita burung gagak berkumpul dan terbang ke langit.
Burung gagak berkumpul bersama dan terbang ke langit.
Dan mencapai Altair dan Vega.
Satu demi satu, secara bertahap membentuk jembatan di antara mereka.
Vega, tolong jangan menangis. Kami datang jauh-jauh ke surga.
Jadi di sini kita membuat jembatan sekuat dua cinta kalian yang akan membuktikan semua orang salah.
Alter dan Vega sangat senang melihat burung gagak membentuk jembatan untuk mereka.
Mereka dengan cepat berlari dan berpelukan.
Oh, aku sangat merindukanmu, Vega.
Aku sangat senang bisa bertemu denganmu lagi, Altair.
Vega dan Alter akhirnya bertemu di jembatan.
Namun, burung gagak menjadi sangat lelah terus-menerus mengepakkan sayapnya.
Aku harus kembali ke rumah untuk anak-anakku. Aku perlu tidur.
Bagaimana kalau kita melakukan ini setahun sekali?
Hari ketujuh bulan ketujuh seperti hari ini.
Kita semua bisa berkumpul dan membentuk jembatan untuk Alter dan Vega bertemu.
Itu bagus, lebih baik daripada tidak bertemu sama sekali.
Itu benar sekali.
Dan begitu saja, Alter dan Vega saling menatap sepanjang tahun dan bertemu sekali setiap hari ketujuh di bulan ketujuh dalam setahun.
Bahkan sekarang pada tanggal 7 Juli, Jepang merayakan.

Berharap dua bintang dari konstelasi Altair dan Vega bertemu.